Kejuaraan balap motor World Superbike kembali diselenggarakan di sirkuit internasional Mandalika pada 11 hingga 13 November 2019.
Pada hari pertama di Jumat ini, 24 pembalap WSBK akan mengikuti sesi latihan bebas di sirkuit sepanjang 4,3 km ini pada pukul 9 pagi waktu Indonesia Tengah.
Selain kelas Superbike dengan motor balap berkapasitas mesin 1000 cc, ada pula dua kelas lainnya yang akan turun di sirkuit Mandalika.
Yakni kelas World Super Sport 600 cc dan juga Asia Talent Cup 250 cc.
Sirkuit yang berada di Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat ini menjadi tuan rumah seri ke-11 di 2022.
Menjelang balapan final yang akan diselenggarakan pada 18 hingga 20 November mendatang di Phillip Island, Australia.